Seorang terduga teroris yang ditembak di Tambun, Bekasi diketahui tinggal di kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Terduga berinisial JG ini dikenal sebagai pedagang jajanan yang tertutup.
Menurut Ketua RW setempat, JG dan istrinya dipastikan belum tercatat sebagai warga setempat.
Inilah rumah kontrakan salah satu terduga teroris JG di Kelurahan Sukamulya, Bungursari, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Pasca beredarnya kabar JG ditembak, rumah kontrakannya sepi.
Istri serta anak JG juga tidak berada di rumah kontrakan tersebut.
Menurut pemilik kontrakan, JG diketahui masih berjualan jajanan anak-anak pada Selasa lalu.
JG dan istri serta anaknya yang baru mengontrak 5 bulan ini dikenal tertutup.
Tinggal di sini, Pak? Ada dua orang, anak satu gitu. Sama istrinya. Sekarang istrinya ke mana, Pak? Hah? Istrinya, Pak? Nggak tahu saya, kemarin mah ada kan.
Oh, kemarin ada. Terakhir ketemu kapan, Pak?
Kemarin jam sore, Pak.
Bapak tahu ada yang ngejemput istrinya?
Apanya? Nggak tahu.
Sementara itu, Ketua Rukun Warga setempat memastikan JG yang berasal dari Garut itu belum tercatat sebagai warga kampung tersebut.
Setahu saya itu orang Garut ya.
Setahu saya yang saya dapat dari data KK dan KTP-nya itu kan orang Garut itu.
Sesuai sama KTP itu Jajang namanya.
Tapi bukan jadi warga sini, Pak, belum?
Saya belum memutuskan itu bahwa warga saya ya. Kalau
Kalau itu warga saya mungkin harus ada namanya surat pindah dari sebelumnya di sini gitu.
Nggak ada jadi.
Nggak ada, dan itu juga nggak ada laporan sama sekali sama saya kan.
Sebelumnya, JG dan RA, seorang rekannya, terpaksa ditembak anggota Densus 88 karena berusaha melawan.
RA dinyatakan tewas, sementara JG masih dalam perawatan.
JG dan tiga rekannya diinformasikan berniat membantu narapidana teroris di Rutan Cabang Salemba Mako Brimob Kelapa II Depok saat terjadi kerusuhan pada Selasa hingga Rabu kemarin.
Dede Rahadian, Tasikmalaya.